Kita sekarang tentunya melakukan persiapan-persiapan untuk menghadapi masa depan.
Saya kira itu dari saya. Ya, kalau nggak salah hari Rabu kita akan ke KPU.
Saya kira itu saja. Terima kasih semua masyarakat, terima kasih dukungannya.
Terima kasih kepada Mahkamah Konstitusi yang sudah menjalankan tugas yang berat.
Saya kira itu saja. Terima kasih kepada semua unsur, semua pihak yang telah bekerja keras. Saya kira itu ya. Terima kasih ya.
Saya terima kasih sudah dengan sabar. Ini mau ke mana, Pak?